Kapan Kakanda akan ke sana?
Jika semakin lama dibiarkan.
Akan semakin buruk.
Kakanda masih kelelahan setelah melawan Dewi Samudra.
Sebaiknya Kakanda beristirahat dahulu.
Pendekar gendeng itu. Dia sangat menunggu saat Kakanda keluar dari istana dan Undang kalian adalah untuk
Meminta bantuan. Bantuan apa ini, Ratu? Aku akan menyerang kerajaan Pajajaran. Dan aku butuh bantuan.
Apakah kalian bersedia membantu?
Aku akan membantu.
Dengan jiwa ragaku, Nyai Ratu.
Dengan senang hati.
Apa pun yang Nyai Ratu butuhkan.
Berapa banyak siluman dan senjata.
Katakan saja padaku, Nyai.
Aku akan mengerahkan semua siluman bawah tanah.
Semua jenis siluman yang masih hidup di bawah tanah.
Akan menyerang Pajajaran.
Aku juga akan mengerahkan pasukan terbang.
Yang membawa batu-batu panas untuk menyerang Pajajaran.
Aku lega sekali mendengar.
Dendamku pasti akan tuntas.
Dan Pajajaran pasti hancur lebur.
Aku

aku akan merahkan pasukan terbang
dan mengerahkan pasukan terbang
Aku
Aku
Sana, sana, sana.
Kamu jangan berburuk sangka dulu.
Pendekar gendeng yang sangat sakti.
Aku akan membayarkan.
Aku Prabu Amukmarugul.
Sangat benar sekali, Pendekar Gendeng.
Cepat hidangkan semua makanan.
Yang ada di sini.
Hidangkan ke sini, Pak.
Aku sudah lapar.
Ada seorang dermawan yang baik hati.
Yang akan membayarkan.
Makanan kita semua.
Keluarkan semua, Pak.
Mengapa jadi begini?
Tapi biarkan saja.
Si pendekar sableng ini.
Tidak mau kuajak bekerja sama.
Nikmati makanan ini semua.
Rai Kentring Manik sekarang berada di Istana Gandara.
Surawisesa menjadi raja di sana.
Dan menyamar menjadi Munding Layang.
Mereka memimpin kerajaan itu dengan cara yang tidak adil.
Mengapa Dinda Kentring Manik berada
Dia mendukung kezoliman Surawisesa.
dia mendukung kezaliman surauk sessa
dia mendukung kezaliman surauk sessa
lalu apa yang akan kakanda lakukan

Anda harus menyadarkan mereka.
Kerajaan yang didirikan oleh Surawisesa.
Berada di bawah wilayah kekuasaan.

Kapan Kakanda akan ke sana?
kapan kakanda akan kesana
Jika semakin lama dibiarkan.
Akan.
Semakin buruk.
Kakanda masih kelelahan setelah melawan Dewi Samudra.
Sebaiknya Kakanda beristirahat.
Lagi pula.

Dia sangat menunggu saat Kakanda keluar dari istana.
Dan itu sangat membahayakan untuk Kakanda.
Namun Kanda harus selalu waspada.
Karena pendekar gila.
Itu.
Bukanlah orang sembarangan.
Dan dia mempunyai senjata sakti.
Ya.
Tombak Tulung Agung.
yaitu tombah tulung agung
aku
yaitu tombah tulung agung
Untuk memulihkan dan menambah kekuatan.
Agar aku bisa menghadapi.
Ombak Tulung Agung. Terima kasih Kisanak.
Apakah kita jadi bekerja sama untuk membunuh Rai Prabu Siliwangi?
Aku pasti akan membunuh Siliwangi.
Oh, Pendekar Gendeng.
Kamu benar-benar pendekar sejati.
Pendekar yang sangat begitu sakti mandraguna menepati janji.
Sesudah aku bayarkan makanan ini semua.
Tapi siapa yang mau kerjasama denganmu?
Aku akan membunuh Siliwangi sendiri.
Apalagi membantumu menjadi seorang raja di Pajajaran.
Terima kasih ya.
Tukang pukul.

Eh. Aku curiga.
Kalau kau tidak mau membayar makanan ini semua.
Makanya aku balik lagi.
Kalau kau tidak mau bayar, aku akan memukul.
Karena kau memaksa aku makanan yang belum kau bayar.
Berdebah. Oh, ampun, ampun. Ampun, Pendekar Gendeng.